Wajah sungai atau kali besar Kota Tua di Taman Sari, Jakarta Barat nampak semakin indah.
Dan terawat. Tak jarang kali tersebut dijadikan tempat berfoto lantaran desainnya yang unik.
Berdampingan dengan deretan bangunan peninggalan kolonial Belanda. Area pejalan kaki di pinggir kali.
Yang cukup lebar kian membuatnya lebih ramah wisatawan. Sejumlah pengunjung mengaku merasakan.
Perubahan positif. Besar. Saya tahu Kali Besar itu dari saya masih sekolah sih. Waktu jalan-jalan.
Main ke Kota Tuala dulu. Udah sangat jauh ya, udah sangat jauh berbeda. Kali Besar yang sekarang ini.
Justru jadi lebih rapi dilihatnya, terus perairannya lebih, fungsinya lebih sesuai dengan.
Fungsinya maksudnya alirannya juga gitu kan. Terus sekarang malah lebih banyak orang foto-foto di sana.
Karena memang tempatnya bagus banget sekarang. Kalau dulu mungkin nggak terlalu seluas sekarang ya. Ini.

Berbeda dengan Kali Kota Tua, wajah Kali Ciliwung nampak jauh lebih kumuh. Mulai dari penataan kali.
Hingga kebersihan airnya. Bukan deretan bangunan indah yang menghiasi pinggiran kali, melainkan
Padatnya rumah dan sampah. Pemerintah telah melakukan berbagai upaya guna mengatasi
Permasalahan kali ibu kota.
Salah satunya dengan mengadakan proyek revitalisasi kali, mulai dari Kali Ciliwung hingga Kali Besar.
Kota Tua. Hal ini bertujuan untuk membangun sodetan dan meningkatkan kapasitas kali sebagai
Antisipasi banjir ibu kota. Berdasarkan informasi dari Dinas Sumber Daya Air DKI Jakarta, untuk proyek
Tak hanya Kali Besar,
Proyek revitalisasi juga dilakukan di Kali Ciliwung.
Proyek tersebut berlangsung di sejumlah titik Kali Ciliwung, salah satunya yaitu di Kali Ciliwung.
Pasar Baru Timur, Jakarta Pusat. Saat ini di belakang saya sedang berlangsung proyek revitalisasi kali.
Di mana proyek ini sebetulnya sudah berlangsung sejak tahun lalu, yaitu 2021. Rencananya akan
Dibangun tanggul, kemudian juga ada pompa air hingga penebalan dinding kali. Namun berdasarkan
Juni ini. Lalu apakah proyek ini nantinya akan berhasil mencapai target, yaitu di bulan Desember tahun ini? Saya sudah sebut.
Kan catatan kerjanya melaksanakan jam kerja, tenaga Sekretaris Dinas Sumber Daya Air DKI Jakarta Dudi Gardesi mengaku optimis bahwa proyek
Revitalisasi kali akan selesai pada Desember 2022. Hal ini karena perencanaan proyek telah dipersiapkan.
Secara matang. Selain itu, pihak SDA telah merencanakan sejumlah strategi guna mempercepat.
Dan memastikan proyek berjalan sesuai target. Kecepatan kerjanya itu menambah tenaga jam kerja, tenaga kerja, alat kerja, mungkin itu yang.
Ini apa kita coba terus metode pelaksanaan juga mungkin coba di apa ya dilihat lagi sehingga bisa.
Menjadi lebih efektif dan efisien, tidak mengulang-ulang terjadi kesalahan segala macam.
Yang ketiganya ya koordinasi sama instansi terkaitnya nih justru.
macam terutama masalah traffic juga ada masalah traffic juga ada masalah traffic juga ada masalah
masalah traffic juga ada masalah traffic juga ada masalah traffic juga ada masalah traffic juga ada masalah
Dan kemudian kita juga mungkin lokasinya yang hampir bersinggungan dengan MRT juga, yaitu.
Koordinasi lah sedemikian rupa sehingga percepatan itu bisa direalisasikan. Duni menambahkan, kendala yang
Dialami seperti cuaca, kabel dan pipa yang melintang, perizinan, hingga produksi barang tidak secara
Signifikan menghambat pelaksanaan proyek ke depannya. Diharapkan proyek revitalisasi kali dapat benar-benar.
Rampung di akhir tahun ini, sehingga dapat mengurangi kesenjangan kualitas dari wajah dan
Fungsi kali di ibu kota. Tim Liputan CNN Indonesia.